Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Aduh, saya capek.
Padahal di briefing tadi nggak ada.
Saya suruh joget-joget kayak gini.
Tapi selamat malam semuanya.
Selamat malam jajaran Dewan Pembina.
Dan para caleg dan simpatisan PSI.
Serta semua organ relawan Pak Presiden.
Yang hadir di sini.
Ataupun yang menyaksikan siaran langsung ini.
Melalui TikTok, Facebook maupun Instagram.
Saya juga ingin menyapa Bapak dan Ibu.
Pimpinan Partai Koalisi Indonesia Maju.
Yang telah hadir di malam hari ini.
Mewakili Bapak Prabowo Subianto.
Yang nggak banyak basa-basi.
Nggak usahlah bertele-tele lagi.
Dalam sambutan ini.
Jadi kami Partai Solidaritas Indonesia.
Bapak Prabowo Subianto.
Dan Kaesang Pangarep.
Siapa tahu masih punya kesempatan.
Saya kan coba-coba dikit lah.
Siap, salah, siap, salah.
Jadi kami Partai Solidaritas Indonesia.
Bapak Prabowo Subianto.
Sebagai calon presiden.
Kalau umurnya nih ya, di rata-rata.
Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Ini sebenarnya paling mudah.
Dan ini PSI banget gitu loh.
Karena kita kan biasanya yang anak muda.
Dan yang berjiwa muda.
Beliau-beliau ini mampu.
Dan program yang sesuai.
Generasi penerus bangsa.
Kita ingin kemajuan yang kita miliki saat ini.
Agar Indonesia menjadi negara yang semakin hebat.
Semakin sejahtera, adil, dan makmur.
Sesuai juga dengan Jalan Ninja PSI.
Kepada Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Agar menjadikan pemilu 2024.
Sebagai pemilihan umum.
Yang santun dan santuy.
Tidak dikit-dikit ngegas.
Apalagi sampai memfitnah.
Kalau ada yang memprovokasi.
Ya woles saja lah.
Kalau ada yang fitnah,
Kalau ada yang nyebar hoax,
Kalau perlu kasih jempol.
Kemarin lumayan rame, tapi ya.
Kalau ada yang ngerti.
Nggak ngerti ya, coba di Google.
Makanya hari ini kita pengen ngerayain deklarasi ini dengan konser.
Anak muda biasa.
Politik kebencian nggak akan bawa kita ke mana-mana.
Justru malah memecah belah.
Hidup udah capek banget.
Kok malah marai rungkat, entek-entekan.
Jangan sampai pemilu bikin kalian putus sama pacar.
Berantem sama keluarga, Pak D-nya, Bude-nya.
HP-nya layarnya sampai retak.
Gara-gara perang komen di sosmed.
Pemilu itu adalah pesta demokrasi.
Pesta, ya harusnya senang-senang gitu loh.
Tapi saya tuh rasa ada sesuatu yang nggak lengkap.
Jadi saya pengen coba undang Pak Prabowo lewat live Instagram.
Mana nih? Ada yang udah siapin?
Pak Prabowo mau nerima saya nggak ya untuk live?
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Pak.
Pak, izin kami dari PSI ingin mendeklarasikan.
Bapak sebagai calon presiden.
2024.
Kalau Bapak berkenan hadir, kalau ada waktu, saya tahu kayaknya di backgroundnya itu lagi di kantor ya Pak.
Tapi kalau berkenan hadir, kami tunggu, Pak.
2 jam, 3 jam kami tunggu, Pak.
Tunggu semua kan?
Semuanya siap untuk nunggu.
Kalau PSI yang undang.
Kalau PSI yang undang pasti datang.
Izin kami tunggu, Pak.
Baik, saya datang.
Ngundang calon presiden kayak ngundang temen.
Bapak Prabowo. Bapak Prabowo, ayo deklarasi.
Bapak Prabowo. Gak langsung maju ya. Bapak Prabowo, ayo deklarasi bareng PSI. Terima kasih, Pak. Mohon izin mungkin langsung.
Berkenan ke depan untuk menyapa semua teman-teman PSI yang ada di sini, Pak.
Terima kasih, Pak, atas kehadirannya.
Monggo, panggung miliknya Bapak semuanya. Izin.
milik saya semua

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Shalom, Om Swastiastu.
Namo Buddhaya, salam kebajikan, selamat malam.
Tadi berapa kali saya ditanya apakah saya hadir atau tidak.
Dan saya katakan kalau PSI yang undang, pasti saya hadir.
Karena kayaknya PSI itu banyak happy-happy-nya gitu loh.
Ada musik nggak kira-kiranya?
Jadi ini nggak usah terlalu ya Mas Kaesang, nggak usah terlalu formal gitu ya.
Soalnya PSI sih, ya kan? PSI agak rileks sedikit kan?
Banyak anak-anak muda.
Nya.
Jadi kalau terlalu banyak politik dibikin terlalu serius, ya kan?
Terlalu tegang, capek kita, benar nggak?
Kita santai aja, bagaimana?
Gila, mana saya punya staff, aku nggak dikasih.
Gue nggak dikasih pointers.
Oh, ini belum sambutan.
Oh, ada lagi sambutannya.
Ini nih ada yang saya hormati, yang saya hormati, saya hormati.
Perlu nggak? Perlu nggak gue bacain ini?
Tersinggung.
Yang terhormat banyak banget yang terhormat.
Semuanya yang saya hormati, saya banggakan, saya cintai.
Bangsa Indonesia yang hadir di sini dan mungkin yang nonton, selamat malam.
Dan terima kasih undangan ini.
Saya hanya ingin mengatakan, menyampaikan terima kasih atas dukungan dari PSI.
Ini memang saya tunggu-tunggu.
Kapan ini? Ya kan? Udah mepet, besok udah mau daftar. Ya.
Kakanda udah kita deklarasikan sama kita, ya kan? Kalau adiknya enggak ya kebangetan itu.
Jadi terima kasih dukungan tersebut. Kita semua sebagai anak bangsa memiliki tugas.
Dan tanggung jawab untuk menentukan masa depan bangsa Indonesia.
Berkeyakinan setelah saya bergabung dengan Pak Joko Widodo, setelah saya bekerja di
Bawah kepemimpinan beliau, setelah saya lihat dari dekat keputusan-keputusan beliau, pemikiran-pemikiran.
Kebijakan-kebijakan beliau. Saya merasa.
Pilihan saya untuk bergabung tidak salah dan adalah keputusan yang tepat.
Saya sungguh-sungguh melihat.
Komitmen beliau.
Untuk pembangunan bangsa Indonesia, komitmen beliau untuk membela rakyat miskin di Indonesia.
Itu saya lihat, itu saya saksikan, dan itu saya yakini. Dan saya melihat banyak strategi.
Yang paling strategik adalah sama, seiring, sejalan dengan pemahaman saya dan pemahaman kawan-kawan saya di Partai Gerakan Indonesia Raya.
Dan saya yakin sama dengan sahabat-sahabat kita yang berada di Koalisi Indonesia Maju.
Karena saya kenal mereka lama. Saya kenal mereka lama. Pak Edi Suparno yang mewakili PAN, saya kenal sudah belasan tahun.
Pak Yusril saya kenal puluhan tahun.
Pak Ustadz Anies Mata, saya kenal juga lama sekali. Semua saya kenal.
Agus Jabo, saya kenal.
Dan saya tahu concern mereka juga demikian.
Ingin Indonesia menjadi negara yang maju, yang makmur, yang rakyatnya semuanya hidup berkecukupan.
Tidak ada yang melarat, tidak ada yang miskin, tidak ada yang susah pekerjaan, tidak ada yang kelaparan, tidak ada kurang gizi.
Dan saya lihat arah kebijakan Pak Jokowi itu benar adanya.
Saya tidak bisa berpolitik tidak sesuai dengan hati nurani saya.
Saya lebih baik nggak jadi apa-apa daripada saya harus bohong kepada diri saya sendiri.
Saya percaya bahwa landasan yang telah beliau bangun selama ini, landasan yang benar, landasan yang solid, dan saya sangat optimis setelah saya mempelajari semua data, semua fakta, semua kenyataan.
Semua bukan statistik yang dibuat-buat.
Memang tantangan kita masih banyak.
Kesulitan masih banyak.
Kekurangan masih banyak.
Kekurangan masih banyak.
Tetapi arahnya, strateginya, upayanya sudah benar.
Landasannya sudah benar.
Karena itulah saya masih mau maju.
Saya masih mau minta mandat dari rakyat.
Dan saya sangat berterima kasih.
Dengan dukungan tokoh-tokoh pejuang-pejuang seperti ini.
Dan juga dukungan dari generasi penerus.
Dari generasi muda.
Karena generasi muda, generasi penerus adalah masa depan kita.
Kami di sini, generasi saya.
Ibaratkan adalah jembatan.
Kita adalah jembatan.
Generasi saya, generasi.
Yang jembatan ini kita persembahkan untuk masa depan Indonesia.
Untuk anak-anak muda.
Kami di sini ingin mengantar generasi baru.
Generasi yang akan mencapai Indonesia Emas.
Mencapai Indonesia maju.
Indonesia di mana tidak ada orang kelaparan.
Tidak ada anak tidak sekolah.
Tidak ada anak tidak bisa minum susu.
Tidak ada keluarga yang tidak bisa berobat dengan baik.
Dan untuk itu kita tidak boleh ragu-ragu.
Terima kasih dukungan saudara-saudara.
Kita berada di jalan yang benar.
Kita faham dan kita mengerti.
Kita akan maju dengan selalu sopan dan santun.
Kita akan maju dengan gembira.
Tidak dengan menghardik.
Tidak dengan menfitnah.
Tidak dengan menjelek-jelekkan.
Tidak dengan mencari-cari kelemahan.
Karena kita semua banyak kelemahan.
Jangan terlalu lama ya saya bicara ini.
Ada kopi.
tidak ada kopi
Ada yang mengatakan Pak Prabowo sudah berubah ya.
Sudah banyak bercandanya.
Sudah nggak galak lagi kayak dulu.
Ya, namanya sudah.
Sudah dua kali kalah ya.
Benar ini benar ya.
Ini pengalaman hidup.
Mau nggak gue
Aku dibatasi waktu nggak?
Sekpri saya ini selalu gitu.
Pak, Bapak pidato jangan terlalu lama, Pak.
Karena apa? Karena begini.
Pelajaran yang bagus.
pelajaran yang bagus
Terlalu banyak keberhasilan.
Ya kan?
Juga kurang begitu baik.
Membuat orang kadang-kadang.
Ya.
Lah.
Bahasa Jawanya ya.
Tapi kemelinti katanya.
Sekarang agak mudah.
Ya kan?
Gitu.
Jadi benar ini, jadi.
Jadi saya itu merasa.
Pelajaran kepada saya.
Kau kira kau hebat ya?
Nih, gue kasih lu tang.
Lagi ngecek gue ini gimana reaksi gue.
Saya jadi mendapat banyak suatu hikmah.
Rumah.
Tapi pada prinsipnya.
Saya tidak menyerah.
saya tidak menyerah
saya tidak menyerah
Tidak pernah mau putus asa.
Fokus saya.
Adalah.
Pengabdian kepada bangsa dan rakyat Indonesia.

Selalu untuk kepentingan.
Bangsa dan rakyat Indonesia.
Karena itu saya tidak ragu-ragu.
Saya tidak ragu-ragu.
Bangsa Indonesia ini.
Sulit menghargai bangsa sendiri.
sulit menghargai bangsa sendiri
Kita tuh kadang-kadang.
Kadang-kadang tidak bangga dengan.
Bangsa Indonesia sendiri.
kita kurang menghargai ya kan

ini sesuatu yang harus kita koreksi
Ini sesuatu yang harus kita koreksi.
Ya.
Kita harus belajar menghargai.
Siapa pun kita hargai.
Itu pelajaran yang saya terima.

Saya di tentara.
Seorang prajurit siap mati.
Siap mati untuk republik ini.
Prajurit siap mati.
Ucapan terima kasih.
Terima kasih dedikasimu.
Terima kasih disiplinmu.
Dan kalau dia gugur,
Kita terima kasih ke orang tuanya.
Dan kepada anak.
Kenapa ucapan terima kasih?
Kita ini kadang-kadang sulit.
Pemimpin kita berbuat yang baik.
Sulit untuk mengakui.
Saya nggak mengerti.
Saya heran kadang-kadang ya.
Politisi di Indonesia.
Agak aneh juga.
Jadi makanya saya sampai sekarang.
Saya masih belajar politik di Indonesia.
politik di indonesia
Pagi.
Siang udah tahu.
Suatu.
Iya, jadi gaduh-gaduh, gak jelas.
Jo.
Dan begini ya.
Seharusnya bangsa Indonesia itu.
Saya dapat pelajaran dari.
Ini boleh ya? Enggak.
Sebelum saya dilempar.
Saya nggak keluar dari sini.
Ada orang tua.
Beri kesempatan kepada kita.
Kalau kita di tentara ya.
Saya kira manusia yang
Yang punya harga diri.
Kita kan selalu hormat.
Sama guru kita.
Kita hormat sebagai mentor kita.
Kita hormat sebagai.
Terhadap pemimpin-pemimpin kita.
Yang berjasa kepada kita.
yang berjasa kepada kita
Semua komandan saya, tidak lupa saya.
Walaupun saya sudah menyalip dia.
Saya sudah jadi jenderal.
Bekas komandan saya masih.
Saya tetap hormat.
Saya tetap tunduk.
Saya tetap saya mengabdi kepada dia.
Mungkin zaman sekarang.
Nilai berubah ya.
Saya ada yang berpendapat.
Tidak hormati mentor saya.
Saya tidak balas budi.
Boleh saya tidak.
Berterima kasih kepada orang yang
Terus terang saja saya tidak paham.
Tapi okelah, kita tidak seperti itu.
Kita tidak seperti itu dan tidak akan seperti itu.
Dan kita serahkan semua kepada rakyat Indonesia.
Silahkan pilih pemimpin yang kau kendaki.
Apakah kau akan memilih pemimpin-pemimpin yang ikhlas, yang jujur, yang ingin mengabdi kepada bangsa dan negara atau yang lain, itu hak rakyat kita sepenuhnya.
Saya sekarang bersama dengan Mas Gibran.
Ada yang mengatakan dinasti.
Politik dinasti apa ya.
Di politik dan di semua bidang kehidupan, ya dinasti itu biasa.
Saya selalu mengatakan, saya ke mana-mana, orang bilang Prabowo ya itu anaknya Sumitro.
Tapi nilai saya dengan apa yang saya buat untuk bangsa negara saya, kan begitu.
Saya berterima kasih.
Saya berterima kasih kepada bapak saya dan kepada eyang saya.
Saya berterima kasih, mereka telah mendidik saya untuk cinta bangsa dan negara Republik Indonesia.
Kalau ada seorang putra ingin berbakti, ingin mengabdi, dicari masalah, dibilang ini, dibilang itu.
Tahu-tahu saya juga dibilang terlalu tua.
Yang satu terlalu muda, yang satu terlalu tua.
Jadi yang benar yang mana?
Yang benar lo aja berarti.
Kalau lo boleh.
Kalau kita nggak boleh.
Jadi saya kira sudahlah.
Biarlah mereka seperti itu.
Yang penting kita fokus kepada tujuan kita.
Kita punya sasaran yang jelas.
Rakyat harus tahu.
Rakyat harus tahu bahwa kita bertekad untuk memperbaiki kehidupan seluruh rakyat Indonesia.
Salah satu jalan adalah strateginya Pak Jokowi.
Saudara-saudara sekalian, saya berkeyakinan sebagaimana semua orang yang punya otak.
Yang punya akal.
Dan yang punya hati.
Indonesia tidak mungkin menjadi negara makmur tanpa hilirisasi.
Jadi kalau ada pihak.
Kalau ada pihak.
Yang mau maju.
Minta mandat dari rakyat.
Tapi tidak mendukung hilirisasi.
Dia sesungguhnya mendukung Indonesia terjajah terus-menerus.
Jadi kawan-kawan sekalian.
Jangan ragu-ragu dengan isu ini, isu itu.
Terlalu muda, terlalu tua.
Itu fokus pilihan kepada rakyat.
Kita hilangkan kemiskinan.
Kehidupan yang baik untuk seluruh rakyat Indonesia.
Itu adalah bersama Prabowo Gibran.
Bukan Prabowo sebagai individu.
Bukan Gibran sebagai individu.
Prabowo sebagai simbol.
Gibran sebagai simbol.
Dua kekuatan merah putih menjadi satu.
Masa depan anak-anak Indonesia, masa depannya gemilang.
Kita akan membentuk suatu tim pemerintahan yang terdiri dari anak-anak Indonesia yang terbaik.
Ras, latar belakang.
Yang terbaik itulah yang akan kita cari.
Untuk membawa Indonesia.
Menuju Indonesia Emas.
Masa depan kita gemilang.
Negara kita kaya.
Kekayaan harus di tangan.
Kami adalah jembatan.
Kami adalah jembatan.
Agar generasi muda.
Maju, membawa Indonesia.
Menjadi bangsa terhormat.
Bangsa berdiri di atas kaki.
Tidak ada kemiskinan.
Demikian yang ingin saya sampaikan pada malam hari ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Prabowo Subianto. Bapak Prabowo boleh.
Tepuk tangan yang paling meriah untuk Bapak Prabowo. Tepuk tangan untuk Bapak Prabowo Subianto.
Tapi rasanya Valdo gak lengkap.
Kalau misalkan kita tidak mengajak.
Seluruh Ketua Umum.
Partai Koalisi Indonesia Maju.
Untuk maju ke depan.
Prabowo. Oke, yang pertama.
Pimpinan Partai Koalisi Indonesia Maju.
Bapak Agus Jabo.
Silakan naik ke atas panggung Bapak Agus Jabo.
Ganteng sekali Pak Agus Jabo.
Yang berikutnya dari Partai Garuda.
Yaitu Bapak Ahmad Rida Sabana.
kalau tidak kira kira
Partai Bulan Bintang.
Bapak Yusril Ihza Mahendra.
partai bulan bintang
bapak yusril isa mahendra
dalam hal ini diwakili oleh bapak anies mata
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat. Tepuk tangan untuk Mas Edi Baskoro Yudhoyono.
Bapak Zulkifli Hasan yang kali ini diwakili oleh Bapak Edi Suparno, Sekjen Partai Amanat Nasional.
Bapak Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar, diwakili oleh Bapak Sekjen Ludwig.
Silakan Bapak Ludwig naik ke atas panggung. Untuk bareng-bareng ya, kita sambut. Dan tentunya ini dia.
Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia, Mas Kaesang Pangarep.
Iya, mungkin boleh ambil posisi teman-teman yang ingin mengambil foto. Inilah teman-teman.
Bisa melihat di belakang kita adalah Koalisi Indonesia Maju dengan calon presiden Bapak
Prabowo Subianto dan calon wakil presiden Mas Gibran Rakabuming Raka.
Oke. Oke. Kita hitung mundur bersama-sama.
Ya.
Ya, mohon berkenan pimpinan Koalisi Indonesia Maju dari sisi kanan diambil fotonya.
Sisi kiri juga, dari depan juga. Tepuk tangan sekali lagi.
Bapak Ibu semua, kawan-kawan, pimpinan koalisi kita, semoga mengantarkan Indonesia maju.
Dimohon untuk para pimpinan Partai Koalisi Indonesia Maju untuk tetap berada di atas.
Saja. Masih ada persembahan lagi dari Partai Solidaritas Indonesia.
Ya, kita akan mengiringi tentunya. Ini dia gabungan dari Partai Koalisi Indonesia Maju. Kita akan memberikan
Suatu persembahan dari Partai Solidaritas Indonesia. Untuk pimpinan koalisi. Dan.